Kenapa kok tumben-tumbenan meluk di parkiran mobil?
Ya nggak kenapa-napa, orang mau meluk aja lagi nggak mau jauh-jauh, pengen deket-deket terus.
Ya kan sibuk juga buat keluarga, cari nafkah.
Lagian saya nggak akan ke mana-mana kok. Akan begini terus nanti.
Ke tempat yang aman, nyaman.
Ya kalau bisa sama anak-anak juga.
Ya, baik Pak, kalau itu memang keputusan Bapak.
Saya akan coba carikan.
Dan saya akan siapkan.
Makasih ya.
Ngomong-ngomong itu kamu belanjaannya banyak banget sih.
Andin, buat siapa aja.
Mama Sarah, Papa Surya.
Buat semua Pondok Pelita.
Putra, mama, aku.
Reina, Askara, semuanya deh.
Kalau gitu saya mau ucapin terima kasih.
Tolong kamu jagain.
Awas kamu ya kalau sampai kamu macem-macem.
Ya iyalah, pastilah Riza akan jaga Mirna.
Ini kamu kenapa sih?
Kenapa sih orang-orang ini pada kenapa sih?
Gak, aku gak tau ya.
Ini kayak bawaan bayi aja.
Aku pengen ini, aku kayak ngidam.
Masih mending itu kan daripada aku ngidamnya.
Mas, aku mau tas.
Aku mau makanan di Australia kan gak lucu.
Rasa sayang tuh memang harus ditunjukkan.
ya udah kali gitu
Tolong kamu kasih tahu.
Siapa pengirim karangan bunga ini?
Maaf Pak, saya nggak tahu.
Saya ini hanya penjual bunga.
Saya dapat pesanan lewat telepon.
Kemudian uangnya diberi oleh seseorang dengan amplop.
kemudian uangnya diberi oleh seseorang dengan amplop
Dikirim ke sini.
Ini namanya peneroran.
Nama yang tertera di karangan bunga ini.
Orangnya masih hidup.
Saya juga nggak bermaksud meneror.
Ciri-ciri yang ngasih uang kayak gimana?
Silakan, Pak.
Mohon maaf Pak, mukanya nggak terlalu jelas.
Tapi dia pakai topi, pakai masker, dan juga jaket.

Ini sudah sangat kelewatan, Pak.

Jangan, jangan.
Seperti yang kamu bilang tadi, Ren.
Kalau orang ini, peneror ini ngejar saya di kantor.

Tinggal kita awasi aja sekarang.
Kalau saya pergi dari kantor, mereka tetap meneror saya di sini.
Atau teror itu ikut sama saya waktu saya lagi pergi.
Tinggal diawasi aja.
Ya.
Pak, nama sama identitasnya dipegangan?
Saya pegang identitas kamu ya.
Kalau sampai saya tahu kamu terlibat di sini, saya penjarain kamu.
Jangan, Pak. Kok malah saya sih yang kena?
Ren, diawasi toko bunga orangnya.
Cari tahu dia beneran pengirim bunga atau bukan.
Surya.
Udah enakan sayang.
Gimana rasanya Bu Sarah sekarang? Alhamdulillah.
Iya. Alhamdulillah. Makasih loh, Din.
Udah nyempetin datang ke sini Bu Rosa juga.
Sama sama Pak Surya, sudah kewajiban kami.
Ya, tapi mama tetap harus dipantau selama satu tahun, Din.
Dilihat dulu hati yang didonorkan ini yang sekarang masuk ke dalam badan mama diterima atau tidak sama badannya mama.
Jadi ada kemungkinan bisa nggak diterima gitu?
Iya, jadi dipantau selama setahun ya, Pak.
Semuanya akan baik-baik aja kok.
Gak ngerepotin.
Kan kamu adik mbak. Nggak ada namanya ngerepotin.
Tapi lo tau gak sih, gue itu beruntung loh punya mbak kayak lo.
Ya walaupun kita bukan saudara kandung, tapi gue ngerasa ya lo memperlakukan gue seperti adik kandung lo sendiri.
Ya iyalah, Sa. Walaupun kita bukan saudara kandung, tapi kita ini saudara. Masih ada darah yang mengalir dalam tubuh kita.
Mbak tuh cuma pengen, pasti mama papa juga pengen, mereka cuma punya dua anak, Mbak juga punya kamu doang.
Mereka dan Mbak pengennya kita bisa saling jaga, saling mencintai satu sama lain.
Hati lo tuh terbuat dari apa sih?
Lo bisa sesabar ini sama gue yang udah.
Udah ganggu hidup lo, udah ngecewain lo, udah jahat sama lo.
Udah jangan ngomong kayak gitu ya. Gak baik kamu seperti itu. Pokoknya kita harus sampai bareng-bareng.
Gue udah janji sama diri gue sendiri.
Kalau gue mau jadi orang yang lebih baik lagi, gue mau memprioritaskan keluarga gue.
Gue mau nebus semua kesalahan-kesalahan gue selama ini dengan orang-orang yang udah kecewa sama gue.
Iya, baguslah Sal. Lebih baik terlambat kan daripada nggak berubah.
Lo tau gak sih?

Apa gue itu ganggu hidup lo selama ini.
Gue ngerasa kurang beruntung aja.
Gue juga pengen bahagia kayak lo.
Kamu mau tahu gak?
Setiap manusia tuh pasti punya jalannya sendiri dari Tuhan.
Dan mungkin ini jalannya Mbak.
Dan Mbak yakin kamu akan menemukan jalanmu sendiri dan kamu akan bahagia dengan pasanganmu nantinya.
Kita nggak tahu.
Jodoh itu siapa.
Gini ya, Sa.
Kalau memang jalannya tidak seperti ini, mana mungkin Mbak akan menemukan laki-laki yang terbaik pemberian dari Allah, yaitu Mas Al.
Tapi Mbak harus melewati rintangannya dulu.
Lo harus lewatin ujiannya dulu supaya untuk bahagia.
Dan Mbak orangnya yang mencoba untuk selalu bersyukur dan ikhlas untuk menghadapi semua jalan.
Jadi Mbak yakin kamu juga pasti akan mendapatkan seseorang yang lebih baik.
Seorang yang mau nuntun kamu.
Seorang yang bisa menjaga kamu, menyayangi kamu dengan tulus.
Tapi mungkin.
Ini ujian yang harus kamu bayar.
Pokoknya kamu gak boleh berkecil hati, kamu harus semangat.
Kamu sekarang juga punya anak.
Anak-anak Mbah adalah anak-anak kamu juga.
Kalau sampai Mbak kenapa-napa, pastikan juga harus kamu.
Kamu yang harus jagain anak Mbak.
kamu harus berkecil hati
Sebuah kesalahan besar yang pernah gue lakuin adalah.
Dia itu kan jodoh lo, Mbak.
ya mendapatkan dari estratégik highline
mbah ini tuh dia
mbak juga sangat baik orang orang
ayah benar juga
dan ya mbak juga

aduh memang aku harap kamu juga akan bersiopat
hari itu kita kathleen bisa berusaha
oh iya bisa kita berusaha
sakit stored dia dulu tadi calon man
Baik. Jagain anak Mbak ya. Apa sih? Ini kan cuma ngobrol.
Kalau sampai kamu kenapa-napa, Mbak kan pasti turun tangan juga.
Dengan lo nerima gue saat ini pun.
Gue udah bahagia banget loh.
Dan lo tau?
Kebahagiaan gue juga.
Karena gue udah kehilangan Keisha.
Gue bahagia aja ada Rena.
Ada Askara dan sekarang.
Suatu saat nanti juga Rena kan pasti akan tahu.
Pernah dibuang sama gue.
Gue yakin dia pasti akan.
Benci gue dan gue siap.
Dengan kemarahan dia.
Dan seperti janji gue juga.
Dan lo juga udah ngomong.
Gue akan memperlakukan.
Seperti apa yang lo lakuin.
Ke gue dan keluarga lo.
Gue gak akan pernah ninggalin mereka.
Gue akan selalu ada di sisi mereka.
Jadi janji sama gue ya.
Jangan pernah tinggalin gue.
Orang gak ke mana-mana.
Gak ada yang meninggalkan kamu.
Makasih ya udah jadi kakak terbaik buat gue.
Terima kasih sudah menjadi adik yang baik.
Alhamdulillah ya Allah.
Engkau telah menyadarkan Elsa.
Memberinya petunjuk untuk akhirnya berada di jalan yang lurus.
Dan semoga Elsa akan terus seperti ini.
Seenggaknya ada seseorang yang bisa kupercaya.
Untuk membantu dan menjaga anak anak hamba.
Terus terang saya.
Gembira dan bahagia dan bersyukur, Pak.
Operasinya Bu Sarah berjalan dengan baik.
Alhamdulillah.
Iya, tapi saya juga tadi.
Waktu kita bicara di dalam, saya a bit concerned about.
Organ tubuhnya harus melakukan penyesuaian dalam tubuh Bu Sarah.
Ya, tapi dokter bilang.
Selama ini maksudnya sepenglihatan dokternya.
Itu yang kita harus syukuri sebetulnya.
Nggak ada penolakan dari badannya.
Iya, semoga akan terus berjalan lancar ya, Pak ya.
Lama juga soalnya satu tahun observasinya, Pak.
Kita akan pantau terus kata dokter ya. Iya.
Sama Elsa, sama Sarah juga.
Saya boleh tunggu di mobil saja, Pak.
Gak mau masuk aja ke dalam aja.
Nggak usah, saya nggak mau mengganggu.
Pak Surya saja ke dalam bicara.
Saya tunggu di mobil aja nanti sampai ke Andin.
Terima kasih ya, Bu Rosa.
Sama-sama, Pak Surya, anytime kita kan besan.
Salam sekali lagi buat Bu Sarah dan Elsa juga.
Dan saya sekalian pamit ya. Takutnya saya nggak sempet turun lagi nanti.
terima kasih ya mbak rosa
Sama-sama. Kalau begitu, mari Pak Surya.
Mama senang banget melihat anak-anak mama akur kayak gini.
Doa mama itu dikabulkan sama Allah ya.
Iya, mama tenang aja ya.
Aku sama Mbak Andin gak akan berantem lagi kok kayak dulu.
Kita juga udah janji gak akan ninggalin keluarga kita.
Iya, apa yang dibilang sama Elsa benar.
Sekarang kita sebagai kakak adik, kita harus memprioritaskan mama sama papa.
Tapi kalau misalkan ada debat-debat kecil, kita nggak janji ya.
Ya wajar itu. Ya nggak apa-apa.
Aku pengen deh kita satu keluarga untuk ketemu sama keluarga Mas Al. Aku ada surprise.
Surprise apa? Kita jadi penasaran ya, Ma.
Kalau misalkan aku kasih tahu sekarang nggak surprise dong.
Surprise apa ini? Papa dengar dari tadi.
Pokoknya mama harus sehat dulu.
Biar mama, papa, Elsa nanti main ke rumah. Surprise cuma keluarga doang. Nggak ada orang lain lagi.
Mama jadi gak sabar pengen cepet-cepet pulang.
Makanya harus sehat, harus semangat.
Oh iya, Andin, Bu Rosa bilang tadi dia nungguin kamu di mobil.
Tadi sengaja dia nunggu di mobil, takutnya ada yang mau kamu sampein ke mama atau gimana, takut ganggu katanya.
Oke, ya udah kalau gitu aku pamit deh ya.
Mama cepat sembuh ya. Mama harus jaga kesehatan.
Papa juga harus jaga kesehatan, Papa nggak boleh bandel ya.
Bandel, siapa yang bandel? Makannya banyak kok.
Jaga kesehatan ya.
Baru juga sebentar damai.
Teror lagi, teror lagi.
Kenapa teror yang gak ada habis-habisnya ya?
Terus pasti ngincar keluarga kan.
Kalau nyetir cuma saya sih nggak masalah.
Selain Abimana yang dendam sama saya, siapa lagi ya?
Ada aja yang gak suka.
jangan lihat dia ya
Iya benar, saya temannya Michelle.
Saya nggak sengaja tadi soalnya lagi buru-buru, lagi ngejar orang.
Saya nggak tahu masalahnya kenapa.
Cuman tadi mobil saya ditabrak dari belakang.
Terus ya agak sedikit.
Ngeselin di jalan, jadi saya kejar.
Kalau masalahnya kenapa saya juga nggak tahu.
Sebegitu banyaknya ya orang yang benci sama kamu.
Bahkan di jalan aja kamu dapat ancaman.
Kamu serius, Mas, kamu dapat teror di dalam satu hari?
Kamu dapat ancaman lewat dari email.
Terus kamu ditabrak dari belakang.
Terus kamu dapat kiriman bunga kayak gitu.
Dalam satu hari semua.
Tapi udahlah ya, nggak usah.
Gak usah kamu pikirin terlalu.
Kalau saya tuh sebenarnya nggak masalah ya.
Mau ada teror langsung ke saya.
Nggak ada orang yang suka sama saya.
Tapi secara personal langsung ke sayanya ya.
Jangan melibatkan keluarga gitu.
Jangan sampai masalah.
gak suka sama saya ya
Yang dijahati kamu.
Kamu udah tanya sama Abi belum?
Ya kenapa nggak ditanya?
Saya kan sama Abi baru berdamai.
Gak mungkin Abi juga.
Mungkin aja dia tahu sesuatu.
Atau enggak dia bisa ngebantuin kamu.
Enggak, tadi saya kira pertanyaan kamu.
Jangan-jangan Abi lagi.
Aku gak mau suzon.
Ya nggak mungkin dia juga sih.
Tapi untuk saya bicara sama Abi.
Kayaknya nanti dulu lah.
Saya nggak mau bicara sama.
Yang lain-lain dulu.
Masih Randy yang tahu.
Takutnya kalau yang lain tahu.
Gak mau ngerepotin orang.
Biarin dulu aja lah.
Maaf, saya dengarnya dream tadi.
Mau trip ke mana?
Masalah trip ini.
Sekarang kan baru di.
Itu.
Kamu udah sendiri kan anaknya aja udah.
Udah ceria lagi.
Berasa kayak gak terjadi apa-apa.
Ya udah kalau gitu bisa berangkat dong.
Dokter kamu kan juga bilang.
Kandungan kamu baik.
Belum bisa jalan.
Ya aku juga kalau misalkan kamu ngajakin trip.
Mungkin kan kamu juga.
Penat juga kali dengan pekerjaan kamu.
Dengan teror ini, makanya aku ngedukung aja.
Aku juga kenapa aku Ayu.
Karena aku juga udah cukup mulai tenang.
Karena mama kan sebentar lagi juga udah mau keluar dari rumah sakit.
Dalam berapa hari ini.
Oke, alhamdulillah kalau begitu.
Ya udah pas kan.
Kayaknya ntar dulu kalau keluar negeri ya.
Nggak seru.
Keluar kota dulu aja.
Atau luar angkasa.
Saya sih minta sama Randy.
Pingin ke daerah.
Udah lagi dicariin sama Randy tempat tempatnya.
Mau coba ngajak mama sekalian ya.
Bebas, aku ngikut kamu aja sih, Mas.
Tapi gini, kalau memang kamu mau pergi.
Kamu harus lihat dulu kondisi pekerjaan kamu.
Jadi aku mulai packing kapan?
Sekarang juga boleh. Oke. Mau bikin.
Tapi nggak usah bawa.
Gak usah bawa bajunya bu ya bu.
Gak heboh.
Oren bawa sesuatu buat kamu.
Tuh ada dua.
Makasih Oleh.
Naila suka nggak hadiahnya?
Selama saya pergi.
Kamu jarang ke sini ya?
Maaf ya mbak soal gitu.
Rumahnya agak kurang bersih ya jadinya.
Oh, enggak, bukan karena itu.
Saya cuma pengen tanya aja ke kamu.
Bukannya saya nggak mau.
Tapi mungkin Mbak juga ngerti.
Ya, ketika saya.
Masuk rumah ini ya.
Apalagi masuk ke kamar Catherine masih banyak.
Lalu hubungan kamu dengan
Enggak. Enggak masalah kok, santai aja.
Mbak, sebentar ya.
Saya izin angkat telepon dulu kayaknya.
Semua titik di kantor sudah kami pasang.
Oh gitu ya, bagus bagus.
Pastikan semua CCTV aktif ya.
Dan CCTV yang dipasang
Dari arah masuk kantor sudah aman juga kan?
Oke, kalau gitu kalau udah beres semuanya langsung pulang aja ya.
Urusan kantor ya, Ren?
Kayaknya kamu akhir-akhir ini agak lebih sering intens ya ngurusin kantor.
Apa karena kejadian kemarin?
Mbak Mici tahu?
Oh iya, iya, memang karena itu, Mbak.
Jadi sekarang ini security di kantor lebih diperketat lagi.
Dan untuk sementara Pak Al tidak dulu masuk kantor.
Agar semuanya aman.
Ya, semoga semuanya baik-baik aja ya.
Ya Pak, terima kasih untuk doa.
Saya angkat teleponnya dia.
Nih, bonekanya mau dikasih nama apa?